Cawapres 2019 oleh KPU, dua kandidat calon presiden akhirnya mengumumkan nama calon wakil presidennya.
Sebelumnya, prediksi pasang copot cawapres kedua kandidat sudah memanas sejak awal tahun.
Sederet nama besar, mulai dari politikus hingga ulama ramai berseliweran di lini masa media sosial.
Untuk menjadi pasangan kandidat kuat Joko Widodo dan Prabowo Subianto.
Sejak mengemuka di publik menjadi kandidat kuat calon presiden 2019.
Presiden Joko Widodo dan Prabowo Subianto mulai mencari pendamping.
Pasang Capres dan Cawapres 2019 pun mulai ramai menjadi bahan perbincangan masyarakat.
Ada yang mencalonkan diri, ada yang diusung netizen dan menjadi topik populer di lini masa media sosial.
Muhaimin Iskandar alias Caimin menjadi sosok pertama yang nyaring.
Menyuarakan namanya untuk menjadi cawapres Joko Widodo.
Poster dan foto deklarasi Jokowi Cak Imin yang disingkat menjadi Join 2019 ramai di media sosial.
Sosok lain yang berikutnya muncul adalah mantan Panglima TNI Gatot Nurmantyo.
Nama Gatot muncul karena elektabilitasnya yang tinggi menurut hasil sejumlah lembaga survei nasional.
Di hari-hari terakhir jelang pendaftaran, Presiden Joko Widodo ramai disandingkan dengan mantan Ketua MK Mahfud MD.
Sosok Mahfud MD menjadi kandidat favorit di lini masa Twitter karena dinilai sebagai negarawan yang bersih.
kandidat terawal yang bersih
Serupa dengan Presiden Jokowi, kandidat capres kuat lainnya Prabowo Subianto sempat beberapa kali digadang-gadang bersanding dengan sejumlah nama.
Agus Harimurti Yudhoyono atau AHY menjadi nama yang paling kuat menjadi cawapres pendamping Prabowo.
Poster dan spanduk putra Presiden ke-6 Republik Indonesia ini bahkan sudah menghiasi wajah ibu kota dengan slogannya "Siap".
Konsolidasi bergulir, muncul pula dua nama baru untuk pendamping Prabowo sebagai cawapres.
Berdasarkan hasil ijtima ulama.
Dua nama tersebut adalah Ketua Majelis Syuro PKS Salim Segaf Al-Jufri dan Ustadz Abdul Somad.
Dan satu hari jelang batas akhir pendaftaran Capres-Cawapres 2019 oleh KPU.
Muncul sosok Sandiaga Uno yang santer disebut sebagai cawapres Prabowo Subianto.
Sandiaga Uno disebut Partai Gerindra cocok mendampingi Prabowo karena mempertimbangkan faktor Jawa dan non-Jawa.
Kamis malam terjawab sudah, dua nama calon wakil presiden 2019.
Presiden Joko Widodo memilih Ketua Majelis Ulama Indonesia Ma'ruf Amin dan Prabowo Subianto menggandeng Sandiaga Uno.
Dua pasangan Capres-Cawapres 2019, Jokowi Ma'ruf Amin dan Prabowo Sandiaga, langsung menjadi topik terpopuler sepanjang hari.
Netizen pun mulai ramai, membuat sejumlah slogan, poster, dan tak ketinggalan meme tentunya.
Yang menyandikan masing-masing pasangan Capres-Cawapres 2019.
Kata kunci Jokowi Ma'ruf 2019 saling berlomba dengan kata kunci Prabowo Sandi menduduki topik kunci populer di lini masa media sosial.
Dari topik seputar pendaftaran Capres Cawapres di KPU hari ini, kita akan lihat kata apa saja yang dicuitkan oleh netizen melalui data ontologi.
Yang berhasil dikurasi oleh tim dari Transmedia Social.
Seperti biasa kita akan buka kata-kata besar top 10-nya seperti apa. Tapi tiga kata pertama atau yang kata terbesarnya adalah.
Pilpres ini sesuai menjadi salah satu rangkaian menuju pemilihan presiden 2019 mendatang, kemudian mengantarkan karena banyak sekali dukungan.
Kemudian juga orang orang yang mengantarkan atau masa yang membanjiri gedung KPU pada hari ini.
Kemudian yang juga menarik adalah koalisi.
Yang related dengan tagar pendaftaran capres dan juga cawapres.
Sementara kata-kata lain adalah berjalan, lalu ada pidato juga, sholat hingga kawal.
Kita tutup data ontologinya, kita akan buka berikutnya dari tagar Jokowi Ma'ruf 2019 serta kata kunci Prabowo Sandi juga ikut menjadi salah satu kata kunci populer di lini masa, trending topic juga.
Kita akan lihat cuitannya dari kedua kubu.
Oke, yang pertama datang dari akun @ferryzandra.
Saya pribadi setuju.
Kalau Sandi Uno mendampingi Prabowo Subianto sebagai calon wakil presiden, Sandi muda, cerdas, dan dekat dengan ulama atau Habib katanya.
Visinya untuk merevitalisasi Sunter atau Danau Sunter, Lapangan Banteng, dan lain-lain.
Serta realisasi OKOC, Oketrip, dan lain-lainnya menurut dia sih katanya luar biasa ya.
Berikutnya dari Nazar Jamsudin.
Prabowo dan Sandi adalah politisi santun.
Di menit-menit akhir pun Prabowo masih bersikap santun terhadap SBY.
Padahal dia dicap sebagai Jenderal Kardus oleh orang Demokrat.
Nah, kesantunan Sandi sudah terbukti selama dia menjadi Wagub DKI.
Lalu berikutnya tadi dua dari pendukung Prabowo dan juga Sandi.
Ini dari kubunya Pak Jokowi dan juga Maruf Amin.
Sebagai non-muslim saya ikut mendukung kok pilihan Pak Jokowi kepada Kiai Ma'ruf Amin.
Karena saya yakin mereka berdua bisa bawa Indonesia lebih kuat.
Dengan perbedaan Kiai Ma'ruf, saya yakin bisa merangkul semua golongan.
Lalu berikutnya datang dari akun @togamd.
Dengan Kiai Ma'ruf di sisi kita, mudah-mudahan damai dan ketenangan akan tercipta.
Beliau sangat dihormati termasuk oleh kubu sebelah.
Nah, ini sumber cahaya rekonsiliasi bangsa.
Biarlah yang terjadi dicatat rapi oleh sejarah, tagar Jokowi Maruf 2019 ya.
Kita masih akan kembali usai jeda.